Aku harus tahu siapa yang melakukan semua ini.
Nah, sekarang aku tunggu di sini orang baik hati yang misterius.
Mungkin orang itu tidak datang hari ini.
Kok nggak ada siapa-siapa?
Tadi yang aku denger itu suara siapa ya?
Hampir aja ketahuan.
Untung feeling aku kuat.
Iya, tapi kayaknya tadi Krisna sempat dengar kita ketawa.
Aku capek ngumpet kayak gini terus dari Krisna.
Kak, aku punya ide bagus.
Sekarang kakak lari ke tengah hutan.
Buat sebuah rumah yang sederhana.
Abis itu kakak tiduran pura-pura sakit.
Aku bakal jadi dewi cinta kalian.
Denger suaranya tapi.
Gak ada orangnya.
Aneh banget ya.
Dasar cowok penakut.
Nama aku Dinta.
Aku ke sini sebenarnya mau minta tolong.
Kakak aku sakit.
Makanya aku ke sini mau minta es batu buat mengompresnya.
Kalau nggak ada kamu, kakakku pasti udah gawat.
Aku jalan lewat mana ya tadi?
Tunggu, tunggu, tunggu.
Kalau begitu aku yang antar kamu.
Daripada kamu nyasar. Aduh, makasih ya. Ke mana? Itu deh kayaknya.
aja.
Menyerah.
Ampun. Beginilah akhir hidup siluman yang sombong.
Rumah kami emang di hutan.
Kamu tinggal sama siapa?
Aku mencium bau siluman lagi.
Orang tua kalian?
Mereka udah meninggal.
Baunya berasal dari sini.
Sepertinya aku pernah mendengar nama itu.
Udahlah, mungkin cuma perasaan aku aja.
Ke mana siluman itu?
Ah, pasti ke desa.
Nah, itu rumah kami.
Dia wanita.
Bangun dong, Kakak. Aduh, gimana nih? Gimana kakakku pingsan? Aduh, tolongin. Kakak bangun dong.
Badan kakak kamu panas sekali.
Gawat, harus dibawa ke mantri.
Ya, harus dibawa ke mantri.
Walah, walah, walah. Istri Anda ini lemah sekali.
Ini kan istri Anda?
Dia bukan istri saya.
Untung saya masih punya stok obat.
Ini harus habis sehari 3 kali.
Dia bukan istri saya, Pak.